Komisi Pemberantasan Korupsi kembali menetapkan tersangka baru dalam kasus Gubernur Papua Lukas NMB.
Dua tersangka baru ini adalah Kepala Dinas PUPR Provinsi Papua dan pengacara tersangka Lukas NMB.
Rabu sore, Kepala Bagian Pemberitaan KPK Ali Fikri mengumumkan dua tersangka baru dalam kasus Gubernur Papua Lukas Enembe.
Kedua tersangka ini adalah pengacara Lukas NMB, Stefanus Roy Rening, dan Kepala Dinas Pekerjaan Umum dan Penataan Ruang Provinsi Papua Girius Oneyoman.
Stefanus Roy Rening yang merupakan pengacara Lukas NMB diduga berperan dalam menghalangi proses penyidikan tim penyidik KPK.
Ali menyebut sosok pengacara Lukas NMB memberikan saran kepada tersangka Lukas NMB yang bertentangan dengan hukum dan meminta Lukas NMB untuk bersikap tidak kooperatif selama kasus ini.
Tersangka lain yang juga ditetapkan KPK yaitu Kadis PUPR Provinsi Papua, Girius Oneyoman.
Girius diduga juga menerima suap dan gratifikasi dari berbagai proyek pembangunan infrastruktur.
Di Pemprov Papua. Kami juga kembali umumkan pihak yang telah ditetapkan sebagai tersangka dalam perkara dimaksud, yaitu Kepala Dinas PUPR Provinsi Papua sebagai tersangka dugaan penerima suap bersama-sama dengan tersangka LE. Itu sudah kami lakukan.
Kami juga ingin sampaikan pada kesempatan ini KPK kembali menetapkan pihak lain, dalam hal ini adalah advokat, pengacara, dengan pasal 21 Undang-Undang Tindak Pidana Korupsi.
Yaitu apa? Dugaan sengaja menghalangi proses penyidikan perkara ini.